Perlakuan manusia terhadap Sungai Citarum sengaja atau tidak telah mematikan beberapa spesies ikan yang hidup di Sungai Citarum.
Dari 31 jenis yang teridentifikasi pada tahun 1980-an, saat ini populasi ikan di Sungai Citarum hanya berjumlah 21 jenis. 8 di antaranya adalah ikan asli, sisanya

Dengan kondisi Sungai Citarum saat ini, jenis ikan yang ada semakin berkurang, apalagi ikan jenis asli Citarum.
Jenis-jenis ikan tersebut dibagi dalam dua klasifikasi, yaitu ikan asli yang saat ini berjumlah 8 jenis.
Antara lain ikan hampal, ikan lele, ikan tagih, ikan genggehek, ikan kebogerang, ikan lempuk, ikan benter, dan ikan lalawak.
Ikan-ikan asli ini masih banyak ditemui di daerah Sungai Cilalawi.
Dari kedelapan jenis ikan tersebut, ikan genggehek dan ikan lalawak.
Paling rendah populasinya dan terancam hilang.
Seperti ikan arengan, ikan tawes, ikan julung-julung, dan ikan kancra yang diperkirakan sudah punah di Sungai Citarum.
Sementara ikan introduksi atau tebaran berjumlah 21 jenis, di antaranya seperti ikan nila, ikan mas, dan ikan patin.
Kategori ikan introduksi ini paling banyak ditemui di daerah waduk yang sengaja untuk dibudidayakan.
Kalau di Pulau Jawa ini rata-rata udah dikatakan udah hampir hancur aja deh.
Apalagi ada konsep masyarakat kita bahwa keragaman hayati itu merupakan beban, bukan merupakan investasi.
Padahal harusnya keragaman hayati itu investasi kita untuk ke depan ekonomi kita.
Di wilayah bagian hulu misalnya, warga di daerah Baleendah dan sekitarnya saat ini sulit mendapatkan ikan.
Baik untuk menopang ekonomi atau sekedar makan sehari-hari.
Ti payuna pan teu aya limbah kieu mah kaharmis-harmis ceuk paripaosna.
mengambil pelielah setarung tarem jadi bisa membeli ikan yang ket empat puluh tiga représen pemerintah atau dokter
Biasa ayeuna mah teu tiasa dianggo jeung teu aya laukna. Ai sanes.
Walaupun.
Ini ikan apa nih, A?
Sepat. Sepat ini.
Ini parai, Mujair, dan betrik. Parai.
Tadi ikan-ikan yang disebutkan ini dulunya bisa dimanfaatkan warga minimal untuk kehidupan sehari-hari di dapur mereka.
Namun dengan kondisi Citarum yang saat ini seperti bisa Anda lihat seperti ini.
Sangat sulit, Citarum ini bisa memberi manfaat bagi warga sekitar.
Sejumlah nelayan yang berada di area tengah di sekitar aliran sungai yang melintasi perbatasan Cianjur.
Setidaknya masih bisa meraup manfaat dari Sungai Citarum.
Awalnya nelayan di sini masih bisa menemukan tangkapan ikan hingga ratusan kilogram dalam sehari pada awal tahun 2000-an.
Namun kondisi air yang semakin keruh semakin menyulitkan menemukan ikan.
Ikan nila, patin, dan ikan lele adalah ikan terbanyak yang bisa mereka tangkap saat ini.
namun menurut mereka ikan tersebut tidak bisa dikalahkan
Tersebut merupakan ikan budidaya atau tebaran dari waduk yang terbawa arus ke sungai.
Ikan endemik asli sudah jarang mereka lihat.
Penyebab ikan di Citarum yang hilang dipengaruhi faktor kualitas mutu aliran air sebagai habitat alami dari ikan tersebut.
Bagian wilayah hulu misalnya, sebelum memasuki Waduk Saguling
Sepanjang mata memandang, membentang sampah padat seperti plastik yang terbawa aliran arus yang mengalir.
Keanekaragaman jenis ikan yang berkurang bisa menjadi indikator nilai kualitas suatu sungai.
Kalau kita mau cerita tentu saja ada indikator bandingan.
Dulu sama sekarang saya ada di Citarum ini sejak 81.
Dan saya masih melihat banyak jenis ikan yang ada di Citarum dan itu berkurang.
Dan ikan itu salah satu indikator untuk kualitas air yang paling pas.
Jadi kalau ikan berkurang berarti kualitas airnya menjadi lebih jelek dari dulu.
Dalam setahun volume sampah yang diangkut dari Sungai Citarum bisa mencapai 500 ribu meter kubik.
Diperkirakan ada 1.200 pabrik yang disinyalir membuang limbah industri ke aliran sungai.